Dunia kuliner di Surabaya tak pernah sepi dari inovasi.
Berbagai kreasi unik, bentuk maupun cara pengolahan makanan terus diluncurkan.
Salah satunya adalah kuliner ayam geprek mozzarella.
Seperti apa uniknya? Berikut liputannya.
Inilah menu ayam geprek gokil mozzarella dengan aneka sambal Nusantara.
Hasil kreasi seorang juru masak sebuah restoran di Surabaya.
Uniknya, kuliner satu ini disajikan mirip bundaran pizza.
Bedanya, geprek gokil bukan dari tepung roti.
Melainkan nasi ayam geprek dengan topping 4 jenis sambal Nusantara.
Selain ada keju mozzarella yang meleleh di lidah.
Aneka sambalnya juga mampu membakar lidah.
Cara membuat menu ini sangat mudah.
Cukup siapkan nasi putih yang sudah dibentuk seperti lempengan pizza.
Serta aneka sambal Nusantara yang sudah diolah.
Jangan lupa siapkan daging ayam yang sudah dibumbui dengan tepung terigu.
Selanjutnya, penyet ayam hingga tipis, lalu taruh di atas nasi.
Setelah itu, baluri ayam dengan keju mozzarella dan aneka sambal secara memutar hingga merata.
Agar keju terasa lembut dan lezat, bakar keju dengan api hingga meleleh.
Ayam geprek gokil mozzarella pun siap disajikan.
Itu menu geprek gokil.
Apa itu sih?
Itu ayam geprek pakai nasi, terus ada varian 4 sambal.
Sambal apa aja yang disajikan tadi itu?
Itu tadi sambal bawang, sambal merah spesial, sambal hijau, sama sambal limo.
Pedas, gurih, dan nikmat adalah rasa yang akan ditemukan di setiap gigitan dalam geprek gokil ini.
Jika Anda penyuka makanan pedas, menu ini sangat cocok disantap beramai-ramai hingga 5 orang.
Enak sih, enak banget.
Cuman pedes banget. Jadi ini tuh recommended banget buat yang suka pedes.
Aku paling suka sama yang sambal hijaunya sih, karena dia kerasa banget. Dengan harga 190.
Rp90.000, Anda bisa menikmati ayam geprek dengan sensasi pedas dengan topping aneka sambal yang berbeda.
Bila perlu, kuawali hari dengan Bioformula.
Untuk aktivitasku, bantu pulihkan stamina dan pelihara kesehatan tubuhku.
Dengan multivitamin, ekstrak ginseng, beta karoten, dan mineral.